Kalau dulu aku.
Udah lah, Kay. Kamu gak usah bahas itu lagi.
Lagian kamu kan udah sama Raymond.
Aku tuh masih sayang banget sama kamu.
Makasih ya, hati-hati.
Ke China semalam.
Pasti sukses deh.
Terus apaan sih?
Hah? Gak jadi?
Guanya sih dateng.
Tau gak sih lu?
Gue tuh nunggu di bioskop sampai sepi.
Tapi lu hubungannya sama si Andra tuh gimana sih?
Udah ada kemajuan apa belum?
Yang ada gue tuh galau gara-gara mikirin mantannya.
Ya galau ya elah lila.
ketemu mantannya tuh bukan yang berarti mereka tuh bagus

laganya juga tuh cewek udah punya pacar
Kok lo cemburuan amat sih?
Asal lo tau ya.
Mantannya tuh si Keisha.
Cantik banget, Mel.
Gue kalah dah.
Ya elah udah lo.
Mikir tuh gak usah kejauhan.
Sekarang yang penting lu tuh.
Nunjukin ke si Andra kalau lu suka sama dia.
Udah gak ada tapi-tapian.
Usaha dulu kenapa sih?
Coba dulu, jangan nyerah dulu.
Kalau gue nggak nyoba,
Gimana gue tahu hasilnya kayak gimana?
Nah, cakep banget, pinter.
Iya, buruan.
Rese banget sih lo.
Sakit jeding bibir gue.
Emang udah jeding.
Lihat tuh.
Lil, tunggu Lil.
Dengerin gue dulu, Lil.
Apa semalam lu apa?
Semalam lo gak bisa.
Gue tahu gue salah.
Berisik lo.
Ini gimana sih bukanya?
Mending lu bantuin gue nih bukain.
Lama amat sih dibukanya.
Eh, asal lo tau ya.
Semalam tuh gue nungguin lo.
Sampai bioskop sepi tau gak?
Gak punya perasaan banget sih jadi orang.
Lu tuh orang yang gak punya perasaan, tau gak?
Indra, balonnya mau dipasang di mana?
Taruh aja di situ.
Mendingan sekarang lu bantuin gue ngecek.
Kursi sama mejanya ya.
Manja banget sih.
Bil, lu bantuin dong nih. Ribet nih. Pertama kali.
Untuk pertama kali rasa takut menghantui. Ya.
Sekarang aku berjanji.
Makan dulu nih.
Tugas yang tadi lo suruh gue.
Yaudah, sekarang lo makan dulu ya.
Kan lo belum makan dari tadi.
Kirain gak akan inget nih orang sama gue.
Keliatannya tuh masih ngarep banget tau gak ih?
Gue tuh sama Keisha gak ada hubungan apa-apa.
Dan gue tahu harus bersikap gimana sama dia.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
Maaf nih ya, gue tuh gak pernah jealous sama lu.
Suka aja.

suka aja engga
suka aja engga
Permisi, Paman.
Gua ke toilet dulu ya.
Lil, acaranya udah mau mulai.
Yaudah gue pipis sini nih.
Yaudah, yaudah. Tapi jangan lama-lama.
Aku suka banget.
Bagus banget ya.
Iya dong, ini spesial buat kamu.
Saya doakan lancar, Om ya.
Sayang, aku ambil minuman dulu ya.
Kamu mau gak?
Nggak usah, sayang. Makasih. Ya.
Buat kamu.
Thanks ya, Kay.
Kok kamu gak gabung sama yang lain?
andra aku mau minta maaf
Aku.
Kalau dulu aku.
Kamu gak usah bahas itu lagi.
Lagian kamu kan udah sama Raymond.
Aku tuh masih sayang banget sama kamu.
Aku pengen kita kayak dulu.
Aku pengen kamu balikan lagi sama aku.
Eh, Lah, kok lu tumben banget?
Udah sore begini baru keluar rumah. Ah, lagi.

Lah, tadi tuh ya.
Pok Juli datang ketemu sama Nyak.
Katanya di kompleks sono no.
Ada ruko yang kosong mau disewain.
Nya sih kepengennya pindah ke sono lah.
Jadi lebih rame, pelanggannya lebih banyak.
Hmm, boleh juga tuh, Nyak.
Duit panjernya sih udah ada lah.
Nyak rencananya mau pakai yang di celengan.
Nyak, Lila keluar dulu ini ya.
Ya Allah tuh anak.
Dia main ngacir aja.
amel bukut gue sih
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, kenapa sih?
Gawat banget ini Mel.
Oh, gila, kenapa sih?
Gue mau pakai duit yang di celengan.
Buat sewa ruko.
Aduh, gimana dong, Mel?
Kan udah pernah gue bilangin.
Jadi kejadian kan tuh.
Bukannya bantuin gue nyari solusi.
Hah, gini aja.
Nyak lu kan orangnya baik banget tuh.
Lo ngomong aja yang jujur.
Pasti dia ngerti dah, gue yakin bener.
Yaudahlah, semoga aja gue bisa cepet-cepet.
Makanya jangan aneh-aneh.
yaudah gue pengen mandi turun dulu sama mereka